Pemerintah Desa Curahcoto, Kecamatan Kapongan, Situbondo, Jawa Timur.
Mengaktifkan sumur bor di atas Gunung Kapur tandus setinggi 600 meter.
Dengan pembangkit listrik tenaga surya.
Dengan panel surya ini, air hasil pengeboran sedalam 100 meter.
Dapat digunakan untuk aneka kebutuhan.
Panel surya tersebut dapat menghasilkan daya 1000 watt.
Dan memompa air 7 liter per detik.
Berlimpahnya air di atas gunung itu pun membuat pemerintah desa.
Berinovasi menjadikannya sumber pengairan kolam renang.
Inovasi ini diinisiasi oleh sebuah universitas swasta di Surabaya.
Untuk membantu warga desa Curah Cotok mendapatkan air di wilayah Gunung Kapur yang tandus.
Panel surya juga digunakan untuk menghidupkan alat penyiram tanaman buah.
Di seluruh wilayah gunung.
Keunikan inilah yang membuat pengunjung tertarik datang ke Cotok Innovation Park tersebut.
Pada mulanya kamu bingung, kenapa sih kok bisa ada kolam renang di atas gunung gitu loh.
Nah, ternyata setelah kami ke sini dan kami juga nanya-nanya dengan pengelolanya.
Ternyata kolam renang ini menggunakan sistem tata surya.
Jadi airnya itu bisa ditaruh di sini gitu loh.
Jadi ya kenapa hal itu yang menjadikan kami tertarik untuk ke sini.
Bagaimana agar air keluar, akhirnya kita bor.
Nah, untuk bisa disedot kan butuh tenaga listrik gitu.
Nah, kita menyadari di Situbondo ini.
Mataharinya kan panjang.
Itu potensi besar yang harus kita.
Manfaatkan. Oleh karena itu kita coba inovasi bagaimana nyedot air menggunakan tenaga surya.
Kini Gunung Tandus berubah menjadi destinasi wisata desa.
Dengan bantuan dana desa, beragam wahana pun dikembangkan.
Mulai edukasi teknologi tepat guna, wisata berkuda untuk anak-anak hingga motor ATV.
Wisata desa ini telah mempekerjakan 200 warga sekitar.
Dan meningkatkan pendapatan desa hingga 40%.
Untuk menikmati wisata tersebut, pengunjung hanya dikenakan biaya Rp2.000.
Serta Rp20.000 untuk berkuda dan bermain ATV.